Presiden Joko Widodo memutuskan untuk membebaskan tarif jembatan tol Suramadu pada akhir Oktober ini.
Pembebasan ini berlaku untuk semua jenis kendaraan.
Sebelumnya pada Maret 2016, Jokowi menggratiskan sepeda motor yang melintas di jembatan terpanjang di Indonesia itu.
Pembebasan tarif ini didasarkan pada payung hukum keputusan Presiden.
Setelah pembebasan tarif ini berlaku, maka biaya pemeliharaan jembatan yang diresmikan pada 2009 itu akan ditanggung negara melalui APBN.
Sebelum pembebasan tarif untuk kendaraan roda 4 dikenakan tarif Rp15.000.
Kemudian kendaraan besar golongan 2 sampai 4 antara Rp22.000 sampai Rp44.000.
Pemerintah daerah di Jawa Timur menyambut baik kebijakan ini.
Namun ada pula yang menyebutkan bahwa pembebasan tarif ini berkaitan target Jokowi menang di Madura dalam pemilihan presiden dan wakil presiden 2019.
Jokowi kalah dengan Prabowo pada Pilpres 2014 silam.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di gerbang jembatan tol Suramadu, Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Farid.
Farid, kita tahu bahwa ini masih menjadi hal yang cukup kontroversi.
Ada yang setuju, ada yang tidak.
Ada yang bilang ini adalah motif politik.
Kemudian juga akan menjadi beban APBN.
Anda menganalisa ini seperti apa, Faridel?
Ya, Ferdi, selama 3 hari ini warga Surabaya dan juga di Jawa Timur pada umumnya memang memperbincangkan soal rencana pemerintah pusat.
Menggratiskan atau membebaskan biaya tarif tol Jembatan Suramadu.
Memang tidak ada yang menolak sebenarnya, Ferdi.
Semuanya setuju dan kemudian mengapresiasi kebijakan dari Presiden Joko Widodo.
Namun kalau kemudian kita lihat dari momentumnya ini yang kemudian menjadi perdebatan karena.
Berkaitan dengan 2019 ketika pemilihan presiden diberlakukan atau berlangsung.
Dan ini menjadi makanan dari para kontestan politik atau para tim pemenangan yang ada di Jawa Timur.
Terutama ketika mereka yang berada di barisan pendukung Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Mereka menyebutkan bahwa ini Jokowi memanfaatkan momentum politik untuk menarik suara yang ada di Madura.
Memang dari 4 kabupaten yang ada di Madura, ketika 2014 yang lalu Jokowi kalah telak dengan Prabowo.
dan ini mungkin menurutnya
dan ini mungkin menurutku
Menurut mereka strategi Jokowi untuk menarik suara yang potensial dari kubu Prabowo.
Namun terlepas dari soal analisa politik itu, Ferdi, yang jelas.
Kalau berkaitan dengan pembebasan tol Suramadu.
Misalnya dari Gubernur Jawa Timur Soekarwo dan juga 4 kepala daerah di Pulau Madura.
Yaitu ada 4 kabupaten.
Mereka menyebutkan bahwa pembebasan ini akan menunjang banyak sekali manfaat bagi Pulau Madura.
Terutama untuk wisata dan juga untuk berlangsungnya laju ekonomi di empat kabupaten.
yang ada di pulau madura
Namun dilihat dari growth atau pertumbuhan selama keberadaan Suramadu, Ferdi, 2009 yang lalu.
Pemerintah optimis akan menekan angka kemiskinan yang cukup signifikan di 4 kabupaten yang ada di Pulau Madura.
Namun nyatanya 9 tahun berjalan setelah peresmian awal dari Jembatan Suramadu.
Kabupaten atau bahkan hampir tiga kabupaten yang ada di Pulau Madura.
Ini menempati urutan 10 besar dari kabupaten kota termiskin di Provinsi Jawa Timur.
Dan Sampang menduduki peringkat kedua dan pertama dan disusul dengan Kabupaten Bangkalan di posisi kedua.
Bahkan kalau secara nasional, dua kabupaten ini masuk dalam agenda dari pemerintah pusat untuk menekan 112 kabupaten termiskin secara nasional.
Kabupaten ini masuk dalam daftar itu.
Dan juga disusul angka kemiskinan.
Artinya 9 tahun atau pertumbuhan perekonomian yang ada di kabupaten-kabupaten di Pulau Madura.
Ini memang tidak berbanding lurus dengan kebijakan pembangunan sarana transportasi, yaitu pembangunan jembatan Suramadu.
Kita masih menunggu apa kemudian pembebasan tarif ini bisa menekan angka kemiskinan.
Yang jelas dari banyak wawancara yang saya lakukan.
Para akademisi, terutama tokoh masyarakat yang juga dari Madura, menyebutkan bahwa tarif atau jembatan Suramadu ini hanya satu indikator saja.
Dari banyak sekali variabel yang perlu diperhatikan untuk menekan angka kemiskinan atau ketimpangan kemiskinan yang ada di Surabaya dan juga kabupaten terdekat dengan Suramadu.
Bahkan yang paling dekat adalah Bangkalan dan Sampang menduduki peringkat tertinggi di angka kemiskinan.
Dan angka ini memang sangat berbanding lurus dengan angka kematian bayi misalnya di dua kabupaten ini.
Kita masih menunggu apakah kemudian pembebasan tarif ini.
Aspek politiknya atau lebih kuat wacana soal kemajuan ekonomi di empat kabupaten yang ada di Madura.
Yang jelas banyak sekali para pengamat yang khawatir kalau kemudian ini tidak dibarengi dengan orientasi pembangunan yang jelas.
Pemimpin daerah di empat kabupaten yang ada di Madura.
Ambil contoh misalnya kalau kemudian banyak sekali pengusaha properti yang mengincar tanahnya di Bangkalan.
Ini akan membuat lahan pertanian terkonversi menjadi lahan hunian.
Dan ini juga perlu diperhatikan.
Kemudian pembangunan jembatan, bahkan sekarang pembebasan tarif tol jembatan Suramadu.
Apakah juga dibarengi dengan rencana pembangunan atau sustainable pembangunan dari 4 kabupaten yang ada di Pulau Madura?
Terutama bagaimana mereka mengantisipasi sehingga ketahanan pangan bisa dipertahankan di Jawa Timur.
Karena Jawa Timur merupakan nomor satu penghasil beras yang ada di nasional.
Kemudian kalau kemudian ada konversi yang cukup besar dari perluasan atau lahan pertanian yang ada di Bangkalan dan sekitarnya.
Ini akan mengancam apakah kemudian lahan-lahan pertanian ini berubah menjadi perumahan ketika akses dari Surabaya menuju Bangkalan.
Yang hanya sekitar 10 km dari pusat pemerintahan kota Surabaya kemudian menuju Bangkalan.
Ini akan membuat konversi ini akan semakin masif dan ini membuat produksi pangan di Jawa Timur bisa saja berkurang, Ferdi.
Semoga memang bukan ada motif politik dibalik itu karena memang mungkin selama ini harganya kemahalan.
Kita merujuk kepada angka kemiskinan yang juga masih tinggi di sana.
Baik, terima kasih.
Miftah Farid dari Surabaya, Jawa Timur.